Din, Mama tuh kepikiran rencana mau ngajak.
Kamu liburan untuk acara 7 bulanan, nginep di villa, mau nggak?
Terserah sih, Ma.
Iya, jadi ya maybe kita berangkatnya besok setelah Rena pulang sekolah.
Karena acara 7 bulanannya lusa. Terus kita nginep di villa ya.
Aku sih senang.
Sayang, kamu tau nggak?
Hartawan Alfahri yang punya perusahaan itu saingan bisnis papa.
Papa pengen banget tahu.
Papa pengen nge-kick perusahaan mereka dengan cara curang gitu. Hmm?
Enggak lah, gak curang.
Papa cuma pengen tahu aja strategi-strategi bisnis mereka.
Mempelajari cara kerjanya mereka.
Apa sih yang enggak buat papaku tersayang ini?
Oke, pergi yuk.
Saat Hartawan meninggal, saya pikir semuanya sudah selesai.
Justru Jesse menjadi korban dari orang bejat yang disewa oleh Rosa.

dan menanggap semua orang
Dendam yang saya pikir sudah sirna.
Malah mereka kembali ke.
Barkan.
Akan saya tuntaskan semuanya.
apa benar firasatku
Elsa.
kalau elsa ada bersama aku dia tak akan menangkapku
elsa ada bersama ricky

Din.
Mama tuh kepikiran rencana mau ngajak.
Kamu liburan untuk acara 7 bulanan.
Nginep di villa, mau nggak?
Terserah sih, Ma.
Jadi ya maybe kita berangkatnya besok.
Setelah Rena pulang sekolah.
Karena acara 7 bulanannya lusa.
Terus kita nginep di villa ya.
Aku sih senang hati aja sih, Mas.
Tapi aku rasa jangan bikin acara yang besar ya.
Soalnya kan kondisi saat ini juga Elsa masih belum bisa ditemukan.
Jadi nggak enak kalau kita bikin acara yang besar.
Iya sih, betul juga.
Nggak akan besar besaran kok.
Ya, syukuran aja.
Eh, tuh keluar.
Aduh, gimana sekolahnya? Seru?
Happy ya, pinter kan belajarnya tadi.
Yaudah kalau gitu sekarang kita pulang ya.
Gak mau, mau ke mana?
Aku mau makan siang sama mama sama oma di restoran.
Oh, mau makan siang sama mama sama oma di restoran.
Yaudah kalau gitu kita makan siang dulu ya di restoran favoritnya Rena yang ada roti coklatnya.
Ya udah, kita sekarang jalan.
Gaya banget ya sama anak kamu nih ya.
Ada yang bisa saya bantu, Pak?
Beberapa hari yang lalu putri saya dipindahkan dari rumah rehabilitasi jiwa Harapan Kasih kembali ke Lapas Pinang.

Dalam perjalanan ke sana, mobil tahanan yang membawa Elsa mengalami kecelakaan.
Dan Elsa diduga terlempar ke sungai.
Dan sampai saat ini belum ketemukan.
Oh iya, saya tahu kejadian itu.
Tim SAR dan polisi sudah mencoba menyusuri Sungai Cipendawa.
Tapi karena sampai saat ini belum ditemukan, mereka masih terus mencari.
Dan tadi saya menemukan ini, Pak.
Ini saya menemukan borgol yang rusak ini di sebuah rumah kenalan saya.
Saya menduga ini.
Ini borgolnya Elsa, Pak.
Karena lokasi rumahnya.
Nggak jauh dari Sungai Cipendawa.
Tepatnya Bapak temukan di mana?
Di perumahan Kayangan Permai.
Yang menemukan itu pemulung, Pak.
Di tempat sampah.
Saya minta alamat lengkapnya, Pak.
Nama pemilik rumah.
Dan nomor telepon rumah, Pak.
Untuk melakukan investigasi lebih lanjut.
Silahkan isi di sini, Pak.
Kita sudah sampai.
Soalnya sejam lagi akan dipakai.
Untuk acara sebuah perusahaan.
Di seberang ada kafe lain.
Berawa Cafe di seberang. Gimana? Mau coba?
Boleh, kita coba aja.
Kita ke sebelah, kita coba kafe yang baru ya.
Makasih, Mbak.
Makasih ya, Mbak.
Pak.
Terima kasih banyak buat meeting hari ini ya.
Dengan asisten saya Catherine ya.
Baik, Pak Nino.
Saya cek jadwal saya minggu ini.
Baik, baik, baik.
Yaudah kalau gitu nanti kita ketemu lagi ya.
Apa kabar? Baik?
Lucu sekali, Pak.
Ini anaknya ya, Pak?
Turunnya kita harus cari tempat duduk, sayang.
Aku makan dulu ya sama mama sama mama.
Baik, Pak Nino.
Kalau gitu saya pamit dulu.
Kalau gitu kita mau langsung balik ke kantor, Pak?
Iya, kita juga langsung balik kantor.
Berarti saya hubungin Yudi dulu sebentar ya.
Kayaknya bolpen saya ketinggalan di meja.
Yaudah saya ngambil ya.
gak apa apa kamu sini saya bentar dong
Ya. Silakan ditunggu ya, Bu. Ya.
terima kasih banyak
Makasih ya, Mbak.
Mah, kok tadi aku dibilang anak yang baik?
Jangan didengar omongan orang yang tadi ya.
Rena itu kan anaknya mama sama papa.
Bukan anak yang baik.
Dan jangan ngebahas masalah di depan Papa Al ya.
Nanti kalau Papa Al denger, Papa Al ngambek.
Udah tau orangnya suka ngambek kan.
Aku gak mau papa ngambek.
Anak mama pintar.
Itu dia makanannya.
Maaf, boleh saya bicara sebentar dengan Andin?
Bicara apa ya?
Tapi aku rasa kayak nggak perlu harus ada yang dibahas lagi deh, Mas.
Aku rasa nggak pantas untuk bicara depan Rena.
Saya minta waktunya sebentar aja.
Pasti ini ada hubungannya dengan Reina.
Apa harus seperti ini?
Kamu tahu persis.
Rena juga anak aku.
Darah aku juga mengalir di darahnya Rena.
Terus kenapa kamu harus ngelarang Rena untuk manggil aku papa?
Kata-kata papa itu bukan hanya dalam sekedar hubungan darah doang.
Tapi soal tanggung jawab, kehadiran, perhatian, perlindungan, cinta kasih, nafkah.
Sejak Rena lahir, emang kamu kasih?
Dari awal nggak ada.
Jadi pantas, Mas.
Dan dari awal pun kamu juga membiarkan Elsa kan untuk menaruh Rena di panti asuhan.
Aku tahu aku salah.
Aku ingin memperbaiki semuanya.
Bahkan aku kehilangan penglihatan aku.
Itu juga salah satu bukti kalau aku benar-benar mencintai Rena.
Kalau aku juga mendapat bagian dalam kehidupannya Rena.
Jadi tolongin.
Itu sangat menyakitkan.
Kalau ngomong jangan sembarangan ya.